Usai Muktamar Ijtima kedua bersama Gerakan Pelindung Fatwa Ulama, bakal calon Wakil Presiden RI Prabowo Subianto menandatangani Pakta Integritas yang berisi sejumlah poin yang telah dibuat oleh para ulama.
Capres yang juga merupakan ketua Partai Gerindra ini berjanji kepada para ulama untuk memenuhi setiap poin yang ada dalam fakta integritas.

Ijtima Ulama kedua ini digelar pada hari ini sendiri sejak pagi tadi sampai dengan sekitar pukul 15.30 waktu Indonesia Barat, dihadiri oleh sekitar ratusan ulama dari beberapa ormas Islam yang ada di Indonesia dan tentu juga dihadiri oleh beberapa tokoh politik, di mana acara Ijtima ini sendiri memang memiliki fokus untuk mendukung salah satu pasangan calon presiden dan juga wakil presiden, yang mana ini adalah kubu Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Salahuddin Uno. Tadi Prabowo Subianto
Subianto sendiri yang merupakan bakal calon presiden ini sudah datang sekitar pukul 1 siang, ditemani oleh Ketua Dewan Pembina dari Partai Gerindra yaitu Joko Santoso dan juga beberapa partai koalisi, perwakilan dari partai koalisi seperti Zulkifli Hasan dan juga ada dari Partai Keadilan Sejahtera atau PKS di mana diwakili oleh sekjennya itu Mustafa Kamal. Dan pada Ijtima kali ini memang agak sedikit berbeda, Ferdi, jika dibandingkan dengan Ijtima yang pernah dilakukan pertama kali pada bulan Juli lalu, di mana pada pertama kali Ijtima ini dilakukan untuk memberikan sejumlah nama-nama calon wakil presiden untuk mendampingi Prabowo Subianto di kontestasi.

Sendiri, di antaranya adalah terkait dengan hal-hal yang mengenai kepemimpinan pada saat nantinya menjabat sebagai presiden jika memang terpilih seperti itu. Sedikitnya ada 17 poin yang memang disampaikan oleh pihak ulama kepada Prabowo Subianto sendiri dan juga beberapa partai koalisi yang memang memberikan dukungannya secara penuh kepada Prabowo. Di antaranya adalah terkait dengan menjaga keamanan NKRI dan juga meminta kepada Prabowo ketika nantinya

Islam beberapa waktu lalu ini menyatakan sebaiknya istimewa kedua ini dibatalkan karena memang Kapitra Ampera memperkirakan akan adanya sesuatu kontrak politik yang terjadi pada fakta integritas yang akan dikeluarkan pada hari ini. Tetapi dari pihak Gerakan Nasional
Fatwa Ulama sendiri yang dipimpin oleh Yusuf Muhammad Maktar sendiri menyatakan bahwa tidak ada kontrak politik sama sekali yang diberikan kepada pihak Prabowo Subianto, melainkan hanya kepada janji-janji untuk bisa memberikan yang terbaik bagi Indonesia. Itulah yang dikatakan oleh pihak GNPF Ulama sendiri.
Tetapi memang ada beberapa poin yang menurut kami jika misalnya dilihat ini lebih memberikan dukungan kepada Rizik Sihab untuk segera dibebaskan dari kriminalisasi yang mereka anggap seperti itu, karena mereka menilai bahwa apa yang dialami oleh Rizik Sihab merupakan kriminalisasi yang dilakukan oleh pihak baik itu kepolisian.

terima kasih kepada ulama atas kepercayaan yang begitu dikas